Baik, kita langsung ke menuju Alfania Rizky di depan KPU.
Alfa, bagaimana aksi di depan KPU?
Papua Pegunungan ini usai pada hari ini. Nantinya pengamanan ini akan terus diperketat mengingat potensi dari partisipan yang akan terus bertambah pada sore hari nanti. Dan menurut kepolisian,
Bahwa untuk pengamanan aksi pada hari ini di depan KPU atau di depan kantor KPU ini dikerahkan.